Sebentar ya, Mas ya.
Saya kagak habis pikir, Pok. Apa-apa salah aja memak.
Ya, sabar aja, Jak. Emang mertua lu begitu.
Ya, saya juga begini orangnya.
Ada apa, Pur?
Lihat dong jam tangan gue.
Pak, Mama mau ngobrol sebentar bisa ndak?
Sebentar ya, Ma.
Wah, Mama gak jadi dapat kerjaan dari Bu Nur, dari Mbak Tati juga gak jadi.
Ya udah, nggak apa-apa mah.
Ya apa-apa dong, Pak. Wong dua-duanya juga jadi musuhin Mama.
Kenapa ya Sintis belum balik-balik ke sini?
Mungkin lagi ngejar deadline kali, Pak.
Apa deadline-nya, Mas?
Deadline itu setoran, Pak.
Terus kamu dapat berapa sehari deadline-nya?

Hei mas, mau ke mana?
Stres lama-lama di sini.
Saya juga lebih stres, Mas.
Bapak ngerti stres juga itu apa?
Saya ngerti stres itu kesel.
Nih seperti sekarang ini.
Mas Pur, kamu nggak ngeliat si Entis?
Tadi apa sekarang, Pak?
Ya tadi atuh, Mas.
Kan sekarang mas saya juga udah tahu kamu itu nggak ngeliat si Entis.
Oh, nggak ngeliat, Pak.
Waduh, jam tangannya bagus ya, Mas.
Ini jam bermerek nih, Pak.
Gak nanya tuh.
Saya mau curhat.
Tularan pemumuna dah tuh ah.
Tapi ini menyangkut keselamatan saya, Kang.

Bagus, hadiah dari almarhum abah saya.

Pak, ayo kita ke restoran Padang, makan pakai gulai tunjang dan goreng paru.
Iya, Pak, sekarang.
Etis, kayak banyak duit aja lu.
Hei Mas Pur, memang anak saya nggak kebeli harga jam tangan 1 juta.
Tapi anak saya mampu mengajak bapaknya makan di restoran Padang.
Tuh, Pur, dengerin apa kata bapak saya.
Begitu ceritanya, Kang Ojak.
Lo juga sih yang salah.
Kalau urusan sama si Udin, terus lo udah bilang iya, harus lo kerjain.
Orang serawa bebek bisa diacak-acak kalau dia lagi kesel.
Lo cari si Ani terus minta fotonya.
Pak Sopian tumben pulangnya jam 3.
Weh, Mas Pur habis beli jam baru nih.
Jam mahal nih, Pak.
Wah, saya nggak percaya.
Udah anterin saya pulang yuk. Udah lapar.
Nah, ini baru restoran Padang, Tis.
Iya, Pak, Entis juga tahu.
Pak, hayu atuh. Hayu, hayu.
Permisi ya, Pak. Makan berdua.
Tunggu sebentar, Pak ya.
Tis, tadi Bapak lihat di depan ada gulai tunjang sama goreng parunya.
Bapak teh sudah tidak kuat.
Lagi pengen cepet-cepet nyobainnya.
Iya, Pak. Sabar atuh. Tuh, lagi disiapin. Silakan minum dulu, Pak.
Ini teh sudah bisa dimulai?
Belum atuh, Pak, nasinya juga belum datang tuh.
Nah, sekarang udah bisa, udah lengkap.
Terima kasih, Mas Pur.
Oh iya, kalau boleh kasih saran.
Beli produk yang katanya bagus dan juga mahal.
Itu harus di tempat yang resmi.
Dan juga keaslian produknya terjamin.
Menurut yang saya baca di koran.
Sekarang ini banyak penipu yang menjual produknya kelihatannya asli.
Tapi ternyata abal-abal.
Oh, begitu ya, Pak.
Ya, udah ya.
katanya ada yang mau bantuin
Kalau jam segini rendangnya juga belum dimasak.
Tadinya Mbak Surti itu mau bantuin ibu.
Eh, indak jadi.
Bapak turut prihatin.
Bapak jangan cuma prihatin saja.
Sekarang Bapak ganti baju.
Terus balik lagi ke sini.
Terus gimana dong, Be?
Pokoknya kagak boleh ada masalah lagi sama emaknya Tati.
Din, dulu waktu adek lo si Jamila sama si Ronron tinggal di sini sama Babe.
Udah banyak masalah sama si Tati sama mamanya.
Gua kagak mau ada masalah lagi. Paham lu?
Itu dia, Be. Maksud Endin, sekarang nyelesainnya gimana?
Gue yang ngurusin dah.
Tis, boleh nggak Bapak mau nambah lagi?
Gulai tunjangnya, soalnya masih ada satu potong lagi.
Permisi, Bapak.
Bapak mau coba teh talua?
Apa itu teh talua?
Teh talua itu kuning telur yang dikocok sampai matang, diseduh dengan air teh.
Boleh satu lah.
Ada apa, Be? Gini.
Lu kan lagi ada masalah sama mantu gua si Surti.
Saya sih kagak ada masalah apa-apa be sama si Surti.
Si Surtinya aja yang bikin masalah.
Ya itu maksud gua.
Permisi, Pak. Ini bilnya.
Tis, habis berapa semuanya?
Gening mahal sekali, Tis.
Ada uangnya enggak kamu?
Tuh, uangnya juga pas segitu.
Tis, Bapak juga sudah tahu kalau makan di restoran Padang.
Pakai gulai tunjang sama goreng paru pasti mahal.
Tapi Bapak baru tahu ternyata mahal sekali ya.
Kalau tahu berdua makannya.

Mendingan makan di Pomumun.
Bisa buat 1 tahun ya.
Kenapa kamu teh diam saja dari tadi?